Seperti olahraga skydiving, tubuh Anda akan dibawa melayang seakan terbang.
Namun sebelum mencobanya, Anda wajib mendengarkan penjelasan dan instruksi keselamatan terlebih dahulu.
Instruktur akan memberikan perlengkapan yang dibutuhkan.
Antara lain pakaian khusus, pelindung mata dan helm.
Selama belum berada di tabung permainan, Anda juga tetap wajib menggunakan masker.
Oke, jadi kita akan dapat kayak apa ya?
Apa untuk Earbud. Go.
Tekanan udara, angin.
Satu grup yang terdiri dari 8 sampai 10 orang akan diberikan kesempatan bergantian maksimal 60 detik untuk mencoba wahana ini.
Tabung permainan terbuat dari fiberglass.
Pada bagian bawah terdapat cerobong dengan tenaga mesin yang mengeluarkan udara sehingga membuat tumbuh dapat melayang-layang.
Jangan khawatir, selama berada di dalam tabung,
Instruktur akan menemani sekaligus mengarahkan posisi Anda agar tetap stabil dalam posisi horizontal.
Kunci agar tetap seimbang, dagu Anda tetap menghadap ke atas.
Begitu juga posisi tangan condong ke depan hampir sejajar wajah dan kaki sedikit menekuk melebar.
Meski begitu, bagi saya memang agak sulit ternyata untuk menjaga keseimbangan saat tengah berada dalam tabung.
Dengan tinggi sekitar 6 meter.
Ini. Kalau katanya I believe I
Can fly. Now I believe I can fly.
Pengalaman pertama luar biasa, tapi susah ya minta ampun.
Jadi emang harus seimbang.
Habis ini kayaknya harus butuh pijet gak sih?
Pengalaman serupa juga dirasakan Rio, wisatawan asal Indonesia.
Merasa takut di awal, namun ia mengaku ketagihan mencoba wahana yang memacu adrenalin ini.
Seru banget sih Mbak, apalagi kan gak percaya gitu bisa melayang.
Terus udah dibilang kalau ada panduannya kita harus kayak gini, kayak gini, kayak gini.
Tapi di dalam tuh bener-bener harus merhatiin apa yang dibilang sama instruktur kan.
Biar kita bisa terbang sesuai dengan yang seharusnya.
Ripcord by iFly merupakan salah satu fasilitas permainan.
Yang dapat dijumpai dalam pelayaran kapal pesiar Spectrum of the Seas.
Permainan ini beruntukan bagi pengunjung berusia 3 tahun ke atas.
Namun, bagi Anda yang pernah mengalami cedera atau penyakit tertentu,
Sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu ya dengan instruktur sebelum mencobanya.
Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.